Tapi dia kehilangan kenangan dari orang yang paling berarti dalam hidup dia.
Reva, lama sekali kamu izin meninggalkan kelas saya.
Tapi tadi saya udah minum obat.
Jadi saya udah siap buat ngikutin kelas lagi.
Lain kali, kalau kamu dalam keadaan sakit,
Kamu gak usah masuk aja ya.
Fa, lo beneran sakit?
Yang sakit itu hati gue.
Obatnya cuma nenangin diri.
Lo jangan pernah ngerasa sendirian.
Makasih ya, Re.
Kalian semua dengarkan ya.
Materi yang telah saya ajarkan pada kalian.
Harap kalian catat baik-baik.
Karena itu akan saya tanyakan pada ujian akhir semester.
Dan materi tersebut tidak ada pada diktat kuliah kalian.
Kelas saya sudah selesai.
Saya ucapkan terima kasih.
Mau gue tungguin?
Atau lo mau bawa catatan gue biar lo bisa salin di rumah?
Udah, gak usah, gak apa-apa.
Biar gue catat yang di papan aja.
Lagian gue juga gak buru-buru kok.
Lo pulang duluan aja.
Kalau ada apa-apa kabarin gue.
Hati-hati di jalan.
Gue harus cari lagi kalung liontin hati dari almarhum mama.
Gue gak rela kalung itu beneran hilang.
Apa yang pengen lo omongin ke gue?
Lu nyuruh-nyuruh geng serigala untuk ngelakuin sesuatu tanpa sepengetahuan gue.
Di situ kan posisi nggak ada lo.
Dan gue punya ide bagus.
Daripada lama nungguin lo, ya gue nyuruh mereka bergerak lah.
Jadi lu gak ngerasa bersalah udah ngelakuin ini semua? Hah?
Kenapa gue harus ngerasa bersalah?
Seharusnya lo seneng. Apa yang gue lakuin ke mereka itu menunjukkan geng serigala taringnya.
geng serigala tarinya
Lu bukan geng serigala.
Lu pikir pakai otak.
Kemarin kan lo dihajar Boy.
Jadi nih sekarang saatnya kita balas Boy dan geng Warrior.

Ini gue leadernya, gue ketua geng serigala.
Jadi keputusan dari gua, bukan dari lo.
Ngapain sih masih dibahas? Hah?
Mendingan sekarang kita fokus buat ngancurin Boy dan geng warriornya.
Jangan pikir lu banyak uang.
Lo bisa ngelakuin semuanya.
Kenapa sih lo emosian kayak gini? Hah?
Karena anak buah lo udah gak ada yang nurut lagi sama lo.
Karena mereka ngerasa gue lebih berguna dibanding lo.
Buat apa kita fight? Kan gue udah minta maaf sama lo.
Kalau sampai Boy dan Klub Warrior tahu, mereka akan ngerasa menang.
Tapi lo inget, lo harus hargain gue.
Lo harus tahu, Mondi.
Selama ini gue cuma nahan diri karena gue harus manfaatin lo dan geng serigala buat balas dendam ke Boy.
Kayaknya rencana lo tuh gak bakalan semulus jalan tol deh.
Karena lo lihat aja tuh, musuh lo tuh tahan banting kayak gitu.
Dan gue liat-liat dia makin berani sama lo.
Ya lo tau lah apa maksud gue.
Ada apa sih? Dari tadi suruh gue buka WhatsApp grup Fiery Passion mulu.
Gak sopan banget sih ini foto.
Kenapa Reva-Reva itu berani deketin Boy lagi?
Tadinya tuh gue gak mau ngasih tau lo.
Lo tau gak sampai lo ngeliat sendiri.
Tapi gue gregetan sendiri.
Pengen gue piting-piting tuh anak baru, tau gak?
Lo sih slow motion banget jadi orang.
Orang nih ya, kalau emang lo mau ngejar Boy lagi, lo tuh harusnya lebih gercep tau gak daripada dia.
Lagian nih cewek nekat banget sih.
Sekarang lo lihat sendiri kan?
Lo harus ngambil tindakan ya, Sil.
Gue sekarang mau bikin perhitungan buat dia.
Gue harus makan temen.
Nah, ini kan combro.
Sorry ya gue lama.
Udah pada makan semua?
gerak capbr republican
Berapa tuh?
Untung aja lo dateng, Boy.
Coba kalau enggak, bisa-bisa gue pecahin celengan ayam gua tuh buat bayar ini semua nih.
Nih si Misro mesen gak tanggung-tanggung.
Giliran urusan bayar aja pura-pura lupa lu, pura-pura amnesia.
Ah, pelit banget sih lu combro sama temen.
Lu kunyah tuh sampai habis.